Jangan ikut campur urusanku.
Kamu jangan mengganggu mereka berdua.
Akan aku kabulkan permintaanmu.
Kalau serangannya seperti ini.
Mana mungkin kau bisa mengalahkanku?
Kau masih bisa menghindar.
Insya Allah aku akan membantu paman.
Aku
Hatur nuhun nya, Aden.
Sudah nyembuhin Paman Lengser.
Eta aya pendekar tembem, Aden.
Raden Mahesa, Den.
Aduh, urusannya gawat ya, Den.
Kumaha atuh Raden?
Ternyata dia masih mengintai kita.
Lebih baik Paman lengser sekarang.
Kembali ke pesantren.
Aku harus mengejar Mahesa.
Agar Mahesa tidak mengganggu pesantren kita lagi.
Aku
Kurang ajar. Aku tidak akan membiarkan hal ini.
Apa kalian berdua baik-baik saja?
Kami baik-baik saja, Paman.
Terima kasih telah menyelamatkan kami.
Kami hanya terluka sedikit, Kakang.
Terima kasih sudah menolong kami.
Sepertinya kalian berdua luka dalam.
Kalian harus segera disembuhkan.
Aku tidak punya waktu.
Dia sudah menyelamatkan nyawaku.
Tampaknya dia sangat peduli padaku.
Kalian harus kembali ke istana.
Biar aku yang mengurus orang itu.
Kanuragan orang itu tidak main-main.
Aku tidak mau terjadi apa-apa padamu, Kakang.
Aku akan berusaha sekuat tenaga.
Jangan ikut campur urusanku.
Kamu jangan mengganggu mereka berdua.
Aku.
Aku kabulkan permintaanmu.
Aku sangat mengkhawatirkan Kakang Balapati.
Bagaimana kalau terjadi sesuatu kepadanya? Musuh yang dihadapinya.
Nyai benar. Tapi tidak ada yang bisa kita
Saja saran.

Aku ingin tahu siapa orang yang telah melukai Nimas Rara Santang dan juga Nyai Kumaladewi.
Ya, lebih baik aku selidiki sekarang juga.
Baiklah, Nimas. Keselamatan kita memang lebih penting.
Kakang Balapati, semoga saja tidak terjadi hal yang buruk padamu.
Kenapa kau melarangku?
Balapati, kalian ini satu kelompok. Kenapa kalian malah bertempur seperti ini? Apa maksudmu?
Sekarang bukalah penyamaran paman agar Balapati tahu siapa paman sebenarnya.
Ya, Balapati, dia ini adalah Paman Kurandagini.
Manusia ini pasti prajurit Pajajaran.
Dan aku harus habiskan dia.